Gedung kantor yang berada di area pabrik kecap di Jalan Dan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat pada Kamis dini hari terbakar.
Banyaknya material yang mudah terbakar di dalam ruangan membuat api terus berkobar dan menjalar ke lantai 3 gedung.
7 unit armada dari petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Jakarta Barat dikerahkan ke lokasi.
Meski sumber air dekat, namun banyaknya barang yang mudah terbakar dan sekatan ruangan di setiap lantai sempat menyulitkan proses pemadaman.
Saat kebakaran terjadi, tidak ada aktivitas pada kantor perusahaan makanan dan minuman ini karena seluruh kegiatan produksi telah dipindahkan ke Karawang, Jawa Barat.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini, sementara penyebab kebakaran masih diselidiki Polsek Cengkareng, Jakarta Barat.
Suatu bangunan yang menurut informasi sudah 2 tahun kosong itu.
Jadi ada beberapa hari kemarin memang diadakan penyalaan atau instalasi kelistrikan.
Jadi tadi ada penyalaan di lantai 2 di sisi belakang menurut saya.
Jadi langsung kita luncurkan karena memang informasi perempetannya sangat mungkin kan.
Ruang-ruang tertentu. Ternyata memang dalamnya materialnya memang sudah terbakar semua, gypsum dan kertas-kertas.
Makanya saya luncurkan unit yang bisa manuver, yaitu unit Verstick.